Badan Intelijen Negara memprediksi hakim akan menjatuhkan vonis hukuman mati kepada terdakwa terorisme Aman Abdurrahman.
BIN mewaspadai kemungkinan munculnya serangan balasan atas tuntutan hukuman mati jaksa kepada Aman Abdurrahman.
Punya alasan hukum mengapa itu tuntutan hukuman mati dan tergantung bagaimana pembuktian di persidangan selanjutnya.
Apakah betul itu dari saksi, kemudian bukti-bukti, keterangan ahli dan keterangan lainnya.
Kalau memang terbukti dan memperkuat keterlibatan dia di dalam berbagai aksi pengeboman.
Kalau memang itu terbukti maka ya vonis hakim mengarah ke situ.
Apakah tidak akan menimbulkan gelombang serangan baru setelah ada tuntutan banding kepada pimpinan JAD itu, Pak?
Kalau serangan dan seterusnya, maka ini kan tergantung reaksi dari masyarakat yang ada.
Memang kemungkinan-kemungkinan itu tetap diantisipasi dan dilakukan upaya-upaya bagaimana bisa diminimalisir.
Kemudian ruang geraknya juga dipersempit.